Setelah melakukan pencarian selama 2 hari, Minggu pagi.
Tim SAR gabungan akhirnya menemukan kembali satu jenazah.
Diduga sebagai korban tabrakan kapal cepat.
Yang membawa tenaga kerja Indonesia dari Malaysia.
Satu jenazah ditemukan di dekat Seipanjang.
Yang masih berada di perairan Indonesia.
Salah satu keluarga korban yang mengaku kehilangan keluarga.
Melihat secara langsung.
Namun ciri-ciri yang ada tidak menunjukkan.
Bahwa jenazah tersebut adalah keluarganya.
Untuk memastikan identitas jenazah.
Korban dibawa ke Rumah Sakit Umum Daerah Nunukan.
Selama pencarian tim terkendala hujan dan angin kencang.
Sehingga membuat perairan Sebatik bergelombang.
Selain itu, jarak pandang juga berkurang.
Melalui sambungan telepon kita terhubung bersama.
Kepala Seksi Operasi Kantor Sal Kartim.
Kaltara Oktavianto di Kabupaten Nunukan, Kalimantan Utara.
Selamat sore Pak Okta.
Selamat sore Pak Ferdi.
Bagaimana proses pencarian korban kecelakaan kapal?
Masuki H+3 pencarian laka air di Nyamuk Indonesia atau Malaysia. Tadi pada pukul 8.40 telah ditemukan korban kembali, umur 10 tahun ya. Sudah diidentifikasi, total korban yang telah diidentifikasi yang meninggal.
Dunia adalah 6 orang dan semua setelah diserahkan kepada pihak keluarga. Apa masih ada korban yang belum ditemukan, Pak? Baik, sampai hari ini sesuai data dan laporan dari keluarga korban yang melaporkan ke kami.
Totalnya tersisa 4 lagi korban yang belum ditemukan.
Pencarian sudah dilaksanakan hingga mencapai perbatasan maksimum.
Di wilayah Malaysia, Indonesia.
Tadi kalau tidak salah ada kendala cuaca dalam proses pencarian.
Bagaimana skenario antisipatif lainnya, Pak?
Untuk bisa terus melakukan operasi pencarian?
Dari unsur gabungan yang terdiri dari Basarnas.
Kemudian dari Taifib Marinir.
Kemudian dari Angkatan Laut.
Dan juga unsur SAR lainnya.
Tadi rencana tadi itu setelah ditemukan korban.
Rencana akan ada penyelaman lagi di sekitar LKP.
Namun dilihat kondisi mulai dari pagi hari hingga siang itu kondisi cukup buruk.
Disertai hujan dan kenyang, penyelaman dibatalkan.
Dan mungkin besok kalau cuaca cerah akan dilakukan penyelaman kembali di LKP.
Pak Oktav, apakah ada kemungkinan posisi korban ini
Keluar dari koordinat yang sudah ditetapkan atau.
Memang proses pencarian atau skenario operasi berikutnya ini juga akan semakin diperluas begitu, Pak?
Sejak H plus pertama kejadian, kami sudah melaksanakan pencarian sudah diperluas.
Ini H plus 3 kita plus 3 kali lagi.
Hingga range area itu mencapai daerah Malaysia.
Memang kondisi terjadi pas kejadian ini memang mendekati pas perbatasan wilayah Indonesia Malaysia.
Jadi kemungkinan dan juga melihat arus air dan arus udara memang mengalir dari arah selatan Indonesia mengarah ke utara itu Malaysia.
Kita harus berkoordinasi terus dengan pihak Konsul Jenderal.
Tadi pada siang hari koordinator pos.
SAR Nunukan telah koordinasi dengan Konjen.
Di Malaysia untuk memberitahukan kepada pihak Polis Marin Diraja Malaysia untuk membantu kita jika ada tanda-tanda korban di wilayah perairan mereka.
Dikarenakan kita tidak bisa masuk ke wilayah mereka.
Kerjasama seperti apa nih Pak dengan kepolisian Malaysia?
Baik, untuk komunikasi kita komunikasi secara lisan dengan Konsul Jenderal.
Kita tidak bisa kontak langsung dengan Polres Marinirnya.
Jadi kita minta tolong Konsul Jenderal kita yang di Tawau Malaysia untuk membantu.
Menginformasikan kepada pihak-pihak yang berwenang di wilayah Malaysia di sekitar LKP.
Baik, terima kasih Pak Oktavianto dari Kabupaten Nunukan, Kalimantan Utara.